Tiba di Rutan Kelas 1 Cipinang Rabu siang.
Mulan tiba bersama manajer Ahmad Dhani dan langsung masuk rumah tahanan.
Ahmad Dhani sudah 3 hari ditahan di Rutan Cipinang.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Memvonis Dhani dengan hukuman penjara 1 tahun 6 bulan.
Kuasa hukum Dhani memastikan politikus Gerindra itu dalam kondisi baik di tahanan.
Pihaknya hingga kini masih terus menyiapkan memori banding.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.